Sejumlah orang dilaporkan meninggal dunia akibat kecelakaan beruntun ini.
Hobi ini, jadi saya sebenarnya sekarang itu.
Saat ini sudah mendapatkan akreditasi B dan pernah menjuarai perlombaan tingkat nasional.
Ya, jadi faktor pertama Dogmeat ini masih bisa berjalan.